Bang, kasih musik dong. Mau itu 50 sampai 1.000 rupiah, semua itu penting di saat-saat genting. Apalagi buat
Nggak perlu lagi lo mikir investasi dikit-dikit, lama-lama jadi bukit, bisa bantu akhir bulan dengan.
Hasil yang lumayan. Dan rupiah sebagai simbol kedaulatan negara, satu-satunya alat pembayaran.
Sah di Indonesia, bukan pakai Bitcoin atau juga dinar dirham. Lipat, kucek, kemudian permen.
Saja tidak boleh. Mengenali, merawat, menjaga? Ya itu boleh. Jadi, kita harus bangga, cinta, dan paham soal.
Rupiah. Nih. Siap. Ya. Kopi satu.